Lepasin aku, Mas.
Kamu gak bisa tinggalin saya seperti ini.
Tolong jangan paksa aku ya.
Aku harus pergi.
Saya dan Rena diizinkan masuk.
Waktunya cuma 5 menit untuk ketemu Andi.
Gendong mama dulu ya.
Kok dokter bisa ngasih izin Rena untuk masuk?
saya masuk dulu sama orang passt
Mama tuh curiga sekali deh sama kamu, Elsa.
Curiga apaan, Ma? Aku gak ada niat jahat loh.
Apa benar Rena itu anaknya Andin?
Elsa, kamu jujur dong sama mama.
Kalau enggak, ngapain kamu repot-repot bawa Rena ke sini?
Ya iyalah, anaknya Mbak Andin.
Kan Rena itu kan anak adopsinya Al sama Mbak Andin kan?
Elsa, bukan itu maksud mama.
Maksud mama itu, Rena itu adalah Nindi.
Bener kan? Bener kan dugaan Mama?
Kan aku udah kasih tahu Mama kalau Rena itu bukan Nindi. Kenapa masih bahas aja soal ini? Kenapa, Mah?
Ya kalau Rena itu bukan Nindi, terus ngapain kamu mesti repot-repot bawa Rena ke sini?
Iya, jadi tuh semalam Rena itu telepon ke handphonenya Nino.
Dan kebetulan aku yang ngangkat handphonenya.
Dia nangis-nangis, katanya pengen ketemu sama mamanya.
Ya aku kasihan lah, makanya aku bawa ke rumah sakit.
Ya mungkin aja kan ini kesempatan terakhir Reina buat ketemu sama mamanya kan.
Karena aku dengar Mbak Andin kan udah sekarat.
Emangnya aku nggak boleh apa, Mah, berbuat baik?
Ya udah kalau gitu mama cuma penasaran aja sama kamu.
Yuk kita balik lagi ke sana.
Maaf ya, Mah. Aku gak berani bilang sama Mama soal siapa Reina sebenarnya.
Aku takut mama keceplosan bilang ke papa.
Dan hidup aku hancur jika itu terjadi.
Bu, lapar, Bu.
Saya udah cari di sekitaran jalanan dekat rumah, di pekarangan, tapi si Renanya nggak ketemu.
Jadi Kiki juga udah cari di dapur, di gudang, di kolam renang juga nggak ada, Bu.
Saya udah nyari di seluruh sudut kamar itu nggak ada.
Sampai di kolong, sampai di pojokan-pojokan.
Nggak kelihatan itu batang hidungnya.
Jadi Rena gak ketemu.
Aduh, cari lagi.
Terus gimana dong?
Saya bukannya mau suujon.
Tapi kok saya rada curiga sama Elsa ya, Bu, ya?
Saya tuh inget kejadian waktu di restoran yang pas Elsa bawa Rena tanpa izin itu, Bu.
Saya mesti lihat CCTV.
Kenapa nggak dari tadi?
Ngapa lu mukul gua?
lu ngapain mau ikut ikutan lu
Ini urusan perempuan.
Lo ke sono.
Lu jaga gerbang.
Kalau ada masalah lagi, lu lagi ntar yang kena.
Galakan dia sama bosnya.
Mudah-mudahan segera ketemu menuju titik terang keberadaannya Reina di mana ya Allah.
Tuh kan bener.
Jadi emang bener Elsa yang bawa pergi Rena.
Emang dia tuh biang kerok ya.
Ih, kenapa sih Mbak Elsa itu selalu gangguin keluarganya Mas Al sama Mbak Andin?
Kalau emang Elsa mau bawa pergi Reina, kenapa nggak lapor sama saya sih? Izin dulu gitu ya.
Bu Bos, waktu itu Andin pernah bilang.
Pak Nino sama Elsa kan pengen ngadopsi Rena juga.
Nah, mungkin kali ini ya Andin lagi sakit, terus dia gunain kesempatan ini.
Jadi manfaatin momennya gitu loh, Bu.
Mama, Mama bangun.
Mama.
Banget.
Lepasin aku, Mas.
Kamu gak bisa tinggalin saya seperti ini.
Tolong jangan paksa aku ya.
Aku harus pergi.
Kamu tega nih.
Mama jangan pergi.
Jangan tinggalin aku, Ma.
Aku gak mau mama pergi.
Rena.
mama bangun mas
mama bangun mas
Bye.